Kita awali informasi pertama dari gedung KPK.
Usai penetapan kembali Setya Novanto menjadi tersangka atas dugaan tindakan korupsi KTP elektronik.
Kuasa hukum Ketua DPR RI Setya Novanto Fredrich Yunadi pada Jumat malam melaporkan dua pimpinan KPK ke Bareskrim Polri.
Selain dua pimpinan KPK, Fredrich juga melaporkan dua orang penyidik KPK.
Menurutnya ini keempat orang tersebut telah menyalahgunakan kekuasaan dan melawan putusan pengadilan.
Dengan menetapkan kembali Setya Novanto sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Dua pimpinan KPK yang dilaporkan tim kuasa hukum Novanto yaitu Agus Raharjo dan Saud Situmorang.
Sedangkan dua orang penyidik KPK yang ikut dilaporkan adalah Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman.
Dan seorang penyidik KPK bernama Ambarita Damanik.
Alasan Fredrich melaporkan keempat orang ini karena mereka yang menandatangani surat perintah penyidikan untuk Setya Novanto.
Jadi kami sudah memberikan bukti.
Buktinya, di mana SPDP-nya yang tadi diumumkan, yang tadi teman-teman media yang beritahukan sama saya.
Itu adalah bukti di mana oknum KPK, bukan lembaga ya, oknum KPK melakukan penghinaan terhadap putusan pengadilan.
Dalam putusan pra-peradilan di nomor 3.
Dia menyatakan, memerintahkan, ingat ya, memerintahkan.
Termohon dalam hal ini KPK untuk menghentikan penyidikan terhadap Pak SN.
Sebagaimana Sprindik nomor 50.
Nah, yang dihentikan itu bukan nomor. Dihentikan itu adalah isi yang tertera di dalam konten yang tertera di dalam Sprindik nomor 56.
Di mana Pak Setia Novanto dituduh bersama-sama dengan Andi.
Terus Andi Narogong dengan Irman dan sebagainya.
Melakukan tindak pidana iktp yang merugikan negara.